Angkasa Pura II membenarkan adanya 6 orang positif COVID-19.
Yang terbang dari Jakarta menuju Pontianak pada 22 Agustus lalu.
Namun berdasarkan syarat administratif, penumpang tersebut menyatakan sudah melengkapi persyaratan.
Dan dinilai negatif dari COVID-19.
Menegaskan surat hasil rapid test atau PCR menjadi persyaratan wajib.
Bagi calon penumpang pesawat yang akan menggunakan fasilitas transportasi di Bandara Soekarno-Hatta.
Selain surat hasil tes, protokol kesehatan perjalanan udara seperti pengecekan suhu tubuh,
Dan pembatasan kapasitas penumpang dalam pesawat juga masih berlaku.
Hairul Anwar menambahkan keenam penumpang yang dinyatakan positif COVID-19 secara administratif.
Telah melengkapi persyaratan untuk melakukan perjalanan udara.
Keenam penumpang tersebut dipastikan telah melalui verifikasi manual.
Dan verifikasi secara digital oleh petugas bandara.
Memang dibenarkan.
Adanya 6 penumpang ya, di salah satu maskapai yang terdeteksi positif COVID-19.
Karena hasil rapid test yang non reaktif.
Ini menjadi salah satu persyaratan penumpang untuk melakukan perjalanan ke tujuan-tujuan tertentu ya.
Jadi tidak mungkin kalau hasilnya negatif, reaktif, itu dia bisa terbang.
Dia harus cek ulang kembali sampai hasilnya non reaktif.
Tim gabungan dari Puslabfor dan Inafis Mabes Polri melakukan olah TKP di Gedung Kejagung.
Yang terbakar di kawasan Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, Senin kemarin.
Dalam olah TKP ini, tim Puslabfor dan Inafis melakukan pengecekan terhadap konstruksi bangunan.
Maksud saya, gedung utama dari Kejagung.
Proses olah TKP di gedung utama Kejagung dimulai sekitar pukul 9.30 Senin pagi.
Selain tim dari Inafis dan Puslabfor, pemerintah juga telah membentuk posko bersama.
Yang dikomandoi oleh Kabareskrim dan Jaksa Muda Bidang Pidana Umum, Jampidum.
Guna menyelidiki penyebab kebakaran.
Adapun olah TKP hari ini difokuskan pada pengecekan konstruksi bangunan di setiap lantai.
Yang pertama, kita melakukan cek konstruksi bangunan dulu.
Sehingga nanti personel kita dalam keadaan aman untuk melakukan pemeriksaan.
Setelah dilakukan pengecekan, konstruksi dalam keadaan aman.
Ini masih proses untuk melakukan pemeriksaan olah TKP.
CCTV masih dalam proses pemeriksaan juga di tempat kami.
Itu aja ya. Kami belum bisa untuk membicarakan lebih lanjut.
Agar aktivitas di kantor terus berjalan.
Jaksa Agung, Wakil Jaksa Agung bersama staf dipindahkan ke kantor di Badan Pelatihan.
Pendidikan Kejaksaan Kampus A, Ragunan, Jakarta Selatan.
Adapun untuk Biro Intelijen berkantor di Kampus B.
Badan Pendidikan Pelatihan Kejaksaan Ceger, Jakarta Timur.
Atas kedinasan.
Tetap berjalan di mana pun pimpinan kami berada.
Oleh karena itu, masyarakat yang memerlukan pelayanan kepegawaian.
Intelijen, dan lain sebagainya terkait dengan kebakaran gedung utama.
Tidak ada masalah.
Pemindahan kantor dilakukan sampai batas waktu yang belum ditentukan.
Tim Liputan CNN Indonesia.